Beralih ke informasi lainnya, sidang obstruction of justice atau perintangan penyelidikan kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat.
Kembali digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Sidang Kamis pagi tadi dimulai dengan mendengarkan keterangan saksi untuk mantan Wakaden B Biro Paminal Propam Polri AKBP Arif Rahman Arifin.
Nah, sekarang yang mau diperlihatkan.
Apa?
Relevan yang mulia, karena saudara saksi mengatakan hanya melihat kantong plastik. Dengar dulu, ya. Izin, izin Bapak.
Hanya sebatas untuk melihat ya, ini kan di dalam plastik ya. Plastiknya aja yang mau diperlihatkan.
Makanya jangan dekat dulu. Setuju, Yang Mulia.
Hakim harus menengahi debat antara jaksa penuntut umum dan tim penasihat hukum Arif Rahman.
Ketegangan terjadi saat JPU meminta saksi Arianto memastikan bentuk plastik CCTV yang diambilnya dari Irfan Widianto.
Dalam sidang kali ini, jaksa penuntut umum menghadirkan saksi Arianto untuk terdakwa Arif Rahman.
Arianto adalah pekerja harian lepas di Divpropam Polri, kantor Ferdy Sambo.
Dalam kesaksiannya, Arianto mengatakan bahwa dirinya diperintahkan Cuk Putranto untuk mengamankan CCTV di pos Satpam Perumahan Komplek Polri Duren.
3 pada hari.
Kejadian.

Keberatan dari kami karena saksi Arianto dipaksa untuk mengira-ngira barang apa yang ada di dalam kantong plastik hitam.
Jadi memang keterangan Arianto hanya terbatas pada yang diambil dan dia pindahkan hanya kantong plastik hitam.
Apa isinya dia tidak lihat, bentuknya seperti apa dia juga tidak ingat.
Jadi tadi keberatan kami adalah jaksa pada dasarnya memaksakan saksi untuk mengira-ngira isinya seperti ini bukan.
Isinya berat atau bukan, nah itu kita yang keberatan di situ.
Jadi sepertinya pada dasarnya itu keterangannya tidak ada yang memberatkan, justru meringankan klien kami.